Dan saat ini saya terhubung via Skype dengan salah satu sutradara film nasional.
Ini juga salah satu idola saya, ada Mas Joko Anwar.
Mas Joko, selamat Hari Film Nasional.
Selamat Hari Film Nasional.
Mas Joko, kalau kita lihat berbicara mengenai perkembangan atau tren film di Indonesia.
Bisa dibilang ini merupakan suatu kebanggaan untuk kita, rakyat Indonesia.
Karena kalau kita lihat trennya beberapa tahun belakangan.
Ini sangat produktif, banyak mencetak film-film yang bermutu.
Bahkan berjaya di kancah atau internasional.
Tapi ada sedikit kritikan seperti salah satunya.
Kenapa masih banyak film-film horor?
Atau misalnya banyak juga film-film Indonesia yang mengambil setting.
Atau latar belakang ini di misalnya ambil background di luar negeri.
Satu hal yang sebenarnya harus kita sepakati bahwa film itu tidak melihat genre.
Bisa film yang bersetting.

Misalnya filmnya bagus, artinya filmnya dibuat dengan baik.
Dengan skenario yang baik, penyutradaraan baik.
Semua elemennya baik, pastinya akan jadi film yang baik.
Jadi tidak melihat genre.
Film horor juga banyak yang bagus.
Dan beberapa tahun terakhir memang film Indonesia sudah bisa dibilang mendapatkan kemajuan yang cukup signifikan ya.
Karena dilihat dari kuantitas semakin lama semakin banyak.
Dilihat dari segi kualitas.
Banyak film Indonesia yang bisa bukan saja berjaya di dalam negeri.
Tapi juga diterima di pasar komersil internasional.
Dan banyak juga yang mendapat penghargaan dan pengakuan dari festival-festival film internasional yang bergengsi. Adalah.
Mas Joko, kalau berbicara mengenai lembaga sensor film LSF,
Anda sebagai seorang sinias, saya mau tanya pendapat atau tanggapan Anda.
Karena apa Anda juga merasakan hal yang sama bahwa LSF masih terkesan kaku atau aturan atau kebijakan yang dibuat ini
Masih terkesan lentur dan treatment atau perlakuan kepada setiap film ini masih berbeda-beda.
Anda juga merasakan hal tersebut atau tidak?
Sebenarnya lebih penting adalah kenyataan bahwa sensor adalah sesuatu yang tidak relevan lagi untuk era informasi.
Karena masyarakat bisa mengakses informasi dari mana saja, dari segala macam sumber.
Dengan segala macam topik dan format termasuk audiovisual, yaitu film.
Masyarakat terbiasa dengan adanya peranan pemerintah yang memegang sensor film.
Nanti kemampuan masyarakat untuk memilah-milah sendiri informasi yang harus mereka serap ini akan menjadi mandul.
Kalau dulu mungkin channel atau platform dari informasi termasuk audiovisual, termasuk film sangat terbatas.
Tapi sekarang bisa diakses dari mana saja. Green banget kan BTW.
Jadi ini harus dikembalikan lagi, dikembalikan ke rakyat. Rakyat sendiri yang harus.
Memilah sendiri informasi apa yang harus mereka serap, apa yang tidak.
Sehingga sebaiknya lembaga sensor film diganti fungsinya menjadi lembaga kategori batas usia.
Karena yang perlu kita lindungi adalah anak-anak dari konten-konten yang belum cocok untuk usia mereka.
Sementara itu orang dewasa harus memiliki kebebasan untuk bisa melihat konten yang cocok dengan mereka.
Mas Joko, kalau misalnya saya tanya,
Apa sih yang masih mengganjal di teman-teman sineas Indonesia di kalangan sutradara, aktris, aktor, kritikan atau unek-unek apa yang masih mengganjal di teman-teman sineas terhadap misalnya kepada pemerintah kah?
Atau misalnya bagaimana masyarakat menilai atau melihat, menyerap sebuah film?
Saya rasa teman sineas sekarang sudah tidak dalam mode untuk menyalahkan siapa-siapa ya.
Kita sadar bahwa kita adalah salah satu dari.
Stakeholder perfilman Indonesia, karena kita pembuat film bersama-sama stakeholder yang lain, penonton dan pemerintah harus bergerak bersama.
Kita harus bergerak dari kesepakatan bahwa film adalah benda budaya yang sangat penting untuk dimajukan. Jadi lo nggak mau diwawancara nih?
Bukan saja sebagai benda budaya, tapi juga sebagai penggerak ekonomi, karena industri film yang maju juga akan sangat berkontribusi secara signifikan kepada perekonomian.
Jadi kita sama-sama bergerak.
Pembuat film harus buat film yang lebih baik lagi.
Pemerintah harus menciptakan ekosistem yang bagus, yang kondusif buat semua stakeholder supaya bisa bergerak maju, dan penonton juga harus meningkatkan literasi mereka terhadap film. Oke.
Usaha untuk meningkatkan literasi film di masyarakat adalah dengan mengadakan International Film Festival di Indonesia.
Jadi Indonesia sayang sekali tidak ada sekarang festival film yang besar yang.
Menjadi tempat pertemuan para pembuat film, penonton film.
Sehingga literasi mereka terhadap film bisa menjadi lebih baik.
Baik, terima kasih Mas Joko Anwar.
Sekali lagi saya ucapkan selamat Hari Film Nasional.
Dan kita tunggu layar-layar bioskop Indonesia dengan film-film yang tidak hanya menghibur.
Namun juga bisa pintar dan juga edukatif.
Terima kasih sekali lagi atas waktunya bersama kami.